Daripada kita kasih angpau misalnya uang.
Ada sekitar 40-an jenis es krim yang dijajakan.
Selain itu, jika ingin mengonsumsi susu, sebaiknya sewajarnya dan tidak berlebihan.
Apalagi kalau misalnya berada di lingkungan yang dekat dengan tempat sekolah, tempat kerja.
Sistem pemerintahan berbasis elektronik atau e-government merupakan upaya Kemenkes dalam memanfaatkan teknologi informasi dan komunikasi.
Sesuai dengan persyaratan yang ada di dalam CPOB.
Saya amat sangat sependapat dengan Pak Arief tadi.
Berlatih terus mungkin bisa lulus, Pak.
Yang dimulai pada pukul 3.30 pagi hingga pukul 9 malam.
Sebentar lagi akan memasuki Natal dan Tahun Baru.
Padat penduduknya. Jadi cara berpikir pemerintah itu semestinya harus lebih luas. Itu intinya kalau menurut saya, bahwa Indonesia bukan hanya Jawa. Baik, Pak, ini terakhir singkat saja.
Nah, atau kalau dalam subsidi itu kan ada subsidi by product.
Si Clippers itu ngerelain si Beverly ya?
Dalam pelaksanaan kebijakan untuk pembelajaran tatap muka.
Short. Jadi mulai teman-teman juga bisa subscribe juga di YouTube, pelan-pelan kita mulai merambah ke
Namun penggunaan plastik sekali pakai justru menjadi